Showbiz News masih akan memberikan berita-berita dari dunia hiburan, dari dunia musik.
CNN Indonesia beberapa waktu lalu berkesempatan untuk berbincang langsung dengan Jonas Blue saat ia tampil di Surabaya.
DJ yang hits dengan single seperti Mama hingga Perfect Strangers ini bercerita soal single kolaborasi terbarunya serta label rekaman miliknya.
Guy James Robin atau yang akrab disapa Jonas Blue baru saja melangsungkan konser di salah satu klub di kota Surabaya.
Lagu By Your Side menjadi lagu pertama yang ia mainkan.
Para penonton antusias mengikuti alunan lagu sambil menyanyi bersama.
Jonas Blue adalah disc jockey atau DJ muda berbakat asal Inggris bergenre electronic dance music atau EDM.
Salah satu lagu debut single pertamanya, Fast Car, pernah bertahan di urutan kedua di tangga lagu Inggris selama 11 minggu berturut-turut dan populer di seluruh dunia dengan cepat.
Oh.
Beberapa single yang ia ciptakan memang selalu populer.
Seperti Mama, Perfect Stranger, Rise, dan single yang baru saja ia rilis beberapa waktu lalu.
Yaitu Roll With Me, duetnya bersama musisi asal Nigeria.
Ide kreatifnya untuk menciptakan sebuah lagu selalu muncul saat Jonas berkeliling dunia dan memperhatikan keunikan budaya di setiap negara yang ia kunjungi.
Sebagai DJ pendatang baru, Jonas mampu masuk nominasi penghargaan, di antaranya adalah MTV EMA dan Brit Award pada tahun 2017.
Berkat kerja kerasnya, ia mampu menembus pasar internasional dan menemukan karakternya dalam bermusik.
Jonas juga berencana akan berkolaborasi dengan musisi-musisi di negara yang pernah ia kunjungi, termasuk Indonesia.
Kesempatannya hadir di kota Surabaya dan berkeliling Indonesia kali ini adalah rangkaian dari mini tour Jonas Blue untuk merilis album perdananya dalam waktu dekat.
Odi Cornelia, Surabaya.